Badan Informasi Geospasial menemukan gunung bawah laut sekitar 200 km barat daya Pacitan, Jawa Timur.
Gunung itu diperkirakan memiliki ketinggian 2.300 meter dari dasar laut dengan diameter sekitar 10 km.
Temuan ini disampaikan oleh lembaga pemerintahan kementerian itu kepada Bupati Pacitan Indrata Nurbayu Aji.
Gunung bawah laut itu muncul akibat tumbukan lempeng Indo-Australia di Samudra Hindia.
Gunung itu ditemukan saat Badan Informasi Geospasial melakukan survei dan juga pemetaan untuk menginventarisasi sumber daya alam.
Belum ketahui apakah gunung bawah laut ini aktif atau tidak.
Gunung ini pun juga dari penelitiannya belum begitu, menurut kami belum detail.
Belum detail apakah ini aktif, apa tidak aktif.
Ini masih belum.
Konfirmasi dengan jelas.
Saya berharap kepada kita semuanya, kita husnudzon aja bahwa gunung ini ditemukan baru.
Belum, tidak berarti terus ini gunung baru langsung muncul.